Masalahnya udah 2 malam ini dimimpiin sama Encing Romlah.
Nggak usah ikut. Abang anterin Sopi naik bis aja. Lah, kalau lu ada kenapa-napa gimana?
Insya Allah nggak kenapa-napa, Bang. Emangnya Sopi masih anak kecil. Sopi kan udah gede. Iya, gede banget.
Makanya. Tapi lu jangan bilang-bilang Nunik dulu ya. Enggak, pokoknya Nunik harus kasih tahu. Aduh, jangan dong. Masalahnya gue
Kagak ada buktinya. Nanti kalau kita nuduh tanpa bukti jatuhnya fitnah. Kalau gua main.
Bilang aja, yang ada nanti keluarganya mereka berantakan gimana? Ya kenapa atuh Empok teh?
Nggak fotoin itu cewek? Tadi gue mau foto, cuman keburu ceweknya pergi. Kalau Bang Jamil aja.
Selingkuh, gimana sama Auda? Iya, gue juga kepikiran. Makanya gue mau ngejebak Bang Sodikin.
Neneng. Kita kan lagi dipantau.
Iya, mereka itu pasti curiga kalau kita semalam ngobrolin soal padusi.
Soal perempuan maksud Ambo.
Kasian si Neneng.
Kamu kasihan sama Neneng, tapi tidak kasihan sama kita.
Iya. Tahan dulu kek. 2 hari, 3 hari emang nggak bisa ente.
2-3 hari. Si Neneng kagak bisa digituin.
nggak bisa dikituin
Ente kasih pengertian dong sama dia, Ki.
Ente kan suami kepala rumah tangga.
Sudah, sudah, sudah.
Nggak usah nasihatin lagi, nanti saja.
Kita ini sedang pusing.
Gue nggak mau kalau sampai tidur di warung Rohim.
Indah semua yang Ambo katakan itu lucu.
kamu mau bahas apa
Mau ngejebak gimana, Pok?
Gue mau pura-pura nginep di luar kota.
Mana mungkin percaya tuh Empok, kejadiannya aja baru semalam. Lu inget nggak zaman
Kita pacaran dulu. Biar kata emak kita ngancem kagak boleh ketemuan sama pacar kita. Tapi kan kita ngumpet-ngumpet kan nemuin pacar. Tapi kan, Pok, kejadiannya baru semalam.
Memangnya Bang Diki bakalan percaya?
Cowok mah gak pernah belajar dari pengalaman.
Sekarang aja nih, paling juga udah lupa sama kejadian semalam.
Iya ya, Pok, beda sama kita cewek.
Kesalahan suami kita yang 15 tahun lalu aja kita masih inget.
Udah ya, udah keburu siang.
Gue mau pulang dulu.
Haus gua, bentar dah.
Abi tadi lihat-lihat brosur.
Abi punya simpenan.
Tapi kan Umi semua yang pegang.
Duit Abi kan udah semua.
Tapi kok berani-beraninya sih lihat brosur?
Nggak nyari, Mi.
Tadi ada sales yang bagi-bagiin brosur di jalanan.
Opi mau ke Serang.
Mau nginep.
ya siapa sahabat emas
Tapi Sopi kangen sama Ncing Romlah.
Tapi lu berangkatnya subuh aja.
Maghrib udah sampai sini lagi, begitu.
Sopi mau nginep semalam.
Masalahnya udah 2 malam ini dimimpiin sama Encing Romlah.
Abang gak usah ikut.
Abang anterin Sopi naik bis aja.
Emangnya Sopi masih anak kecil.
Sopi kan udah gede.
Ya udah, besok abang anterin.
Hari ini, Bang.
Iya, sekarang abis makan.
Nanti Sopi nyampe.
Dalam mimpi Sopi.
Indah tadi udah sedang menonton musik.
Jakunnya sampai naik turun.
Indak, indak, sudah mati.
Lagu dangdut koplo baru.
Goyang naik turun.
Sudah.
Udah pergi dulu ya?
Iya.
sudah pergi dulu ya
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum cantik.
Cantik, cantik, cantik, cantik.
Ndang.
Kenapa sih? Abang ada berita bagus, cantik. Berita bagus apaan? Nanti.
Malam abang nginep di sini. Ah, abang mah janjinya palsu. Pasti nanti bilangnya maaf Neng, nggak jadi.
Jadi cantik. Sopi nginep di Serang. Di tempat encingnya. Nih, abang habis nganterin dari kampung.